Kita ke informasi pertama, pada puncak arus balik hari Sabtu dan Minggu ini.
Petugas gerbang tol Palimanan akan memberlakukan sistem jemput bola.
Agar kemacetan bisa segera terurai.
Petugas tol akan mendatangi pemudik yang mendekati gerbang tol.
Untuk membayar voucher prabayar.
Saat mereka melewati gardu tol,
Pemudik hanya perlu menyerahkan voucher tersebut.
Diharapkan inovasi ini bisa membuat transaksi di gardu tol menjadi lebih cepat.
Sehingga antrian di gerbang tol bisa segera terurai.
Voucher prabayar itu sebetulnya perpanjangan dari pembayaran secara tunai.
Hanya saja kita menyiapkan petugas.
Tadi petugas jemput kendaraan itu kita tugaskan ke depan gerbang.
Dengan jumlah nominal yang sesuai dengan.